Inilah suasana titik pemberangkatan di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Ada satu bus berstiker diparkir untuk melayani perjalanan non-mudik.
Atau penumpang dengan persyaratan lengkap.
Seperti membawa hasil tes negatif COVID-19.
Surat izin keluar masuk atau SIKM dan surat dinas.
Beberapa PO bus penjualan tiket beroperasi.
Pemeriksaan dilakukan dengan ketat di area checkpoint.
Siapa pun yang tidak memenuhi syarat tidak bisa melakukan perjalanan.
Ini mamanya sakit, bukan saya dia.
Iya, belum bisa ke sana.
Katanya 2 hari, baru dikasih tahu tadi masnya bilang.
Katanya dikabarin baru tadi sore.
Nah kan saya nggak tahu kalau download JakEvo itu.
Kalau langsung kan maksudnya bisa kan.
Ternyata nggak bisa, harus 2 hari dulu.
Kepala Terminal Terpadu Pulo Gebang Bernard Pasaribu mengungkapkan,
Pengecekan dilakukan seketat mungkin.
Jadi memang yang diperbolehkan untuk memberangkatkan penumpang.
Dengan kategori khusus tadi.
Untuk penumpang-penumpang yang non mudik tadi.
Sudah ditetapkan dari Kementerian Perhubungan dengan berstiker.
Berstiker yang ada dari Kementerian Perhubungan dipasang di kaca depan.
Jadi bus-bus itulah yang bisa di.
Gunakan untuk memberangkatkan penumpang yang non mudik itu.
Bernard menambahkan sejak pukul 00 hingga pagi ini.
Belum ada pemberangkatan penumpang melalui Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Vina Nabilah, Muhammad Wahyudi, Jakarta.